Prestasi tingkat dunia kembali ditorehkan oleh putra Indonesia.
Bayu Dwi Cahyono, pelajar SMP Negeri 5 Kebumen, Jawa Tengah,
Anak seorang tukang parkir ini berhasil mengharumkan tanah air.
Dengan perolehan juara 2 dalam kompetisi roket air.
Se-Asia Pasifik 2016 di Manila, Filipina.
Inilah Bayu Dwi Cahyono, 15 tahun.
Siswa kelas 8 SMP Negeri 5 Kebumen, Jawa Tengah.
Yang berhasil menyabet gelar juara 2.
Pada Asia Pacific Regional Space Agency Forum APRSAF.
Atau Pertemuan Lembaga Antariksa Asia Pasifik ke-23.
Yang digelar di Los Banos, Filipina pada tanggal 12 sampai 13 November lalu.
Anak kedua pasangan Wagiono dan Kodariah.
Warga Kelurahan Panjer, Kebumen, Jawa Tengah ini awalnya
Tidak tertarik dengan ekstrakurikuler roket air di sekolahnya.
Berkat motivasi teman sekelasnya.
Bayu pun mulai giat berlatih.
Dan mencoba membuat roket dari botol plastik.
Beberapa perlombaan roket air pun pernah diikuti.
Dan berhasil memboyong kemenangan.
Udah lama berarti seneng ya?
Di Jawa Tengah juara 1.
Di Jakarta. Harapan.
Tiga. Terus yang terakhir?
Sudah berapa itu?
Sama tekanan udah.
Tekanan di pompa berarti ya.
Sekitar 1 jam.
Tentara. Kenapa ambil tentara ini?
Bukan jadi penembak jitu ya?
Perasaan senang dan bangga pun terlihat di wajah kedua orang tua Bayu.
Dengan prestasi yang diraih anak bungsunya tersebut.
Ya, alhamdulillah kita punya anak yang bisa membanggakan orang tua kita.
Terutama ya kita bersyukurlah ya punya anak seperti itu.
Dan kedua ya sangat bahagia lah.
Terutama ya bisa punya anak yang bisa membawa nama baik bangsa dan negara.
Terutama ya orang tua juga ya bahagia, bangga.
Alhamdulillah saya punya anak dua itu.
Ya, sangat penurut dan sangat baik.
Dia patuh pada orang tua.
Maksudnya kalau saya suruh apa saja ya.
Saya sangat terima kasih sekali kepada anak saya.
Penurut lah sama orang tua.
Ya sebagai tukang parkir.
Sudah berapa lama, Pak, jadi tukang parkir?
Ya, sekitar tahun.
Saya sebagai juru parkir ya.
Ya, bisa membiayai anak saya.
Dan terutama saya ya sangat bersyukur.
Bisa menghidupi sehari-hari lah.
Terutama itulah yang penting itu yang itu.
Keduanya ya bisa.
Anak saya bisa sekolah.
Intinya gitulah.
Di mata teman sekelasnya,
Bayu dikenal siswa yang rajin.
Baik dan mudah bergaul.
suka mengambil temannya
kalau di sekolah rajin
Suka menolong temannya.
kalau bisa diangkat terus
Nggak pernah bolos, berangkat terus. Kalau dari segi akademis, Bayu orangnya setara dengan teman-temannya.
Banyak temannya di sekolah.
Dengan prestasi yang diraih Bayu.
Membuat sekolah akan terus mengembangkan.
Agar menginspirasi siswa lain.
Untuk roket sejak tahun 2012 sudah ada ekstra ini.
Dan sampai sekarang alhamdulillah masih berjalan.
Dan peminatnya relatif banyak.
Program dari sekolah.
Jadi keunggulan sekolah salah satunya ekstra paket air.
Ada beberapa pertimbangan.
Yang pertama, kegiatan itu yang ada unsur sainsnya.
Yang kedua ada unsur hiburannya.
Sehingga dua hal bisa menyatu.
Anak belajar akademiknya ada.
Ada juga hiburan sehingga anak-anak bisa fresh.
Jadi dengan diraihnya prestasi ini oleh
Ternyata memotivasi teman-temannya untuk lebih aktif lagi.
Dan berharap bisa meraih prestasi yang paling tidak sama.
Atau lebih baik lagi.
Kompetisi roket air Asia Pasifik diikuti oleh 13 negara.
Dengan 54 peserta.
Juara pertama disabet peserta dari Malaysia.
Juara kedua Bayu Dwi Cahyono.
Dan ketiga diraih peserta dari Indonesia lainnya.
Yakni Alfian Febriansyah.
Dari SMK Negeri 4 Pontianak, Kalimantan Barat.
Trijoko Purnomo, Kebumen, Jawa Tengah. Satu, go.